Ayah gadis 4 tahun berinisial AS langsung bersujud dan tak kuasa menahan tangisnya saat dipertemukan dengan putrinya.
Sementara sang ibu tak berhenti memeluk putri kecilnya.
AS diketahui diculik pada awal Januari lalu.
Dalam rekaman CCTV, terlihat korban dibawa seorang pria ke dalam pusat perbelanjaan dan dibujuk untuk dibalikan es krim.
Usai dibelikan es krim, AS menghilang bersama pria tersebut.
Kabar keberadaan AS diketahui sang ayah dari informasi di akun Facebooknya.
Seorang menginformasikan keberadaan AS dan mengirim foto AS yang sedang mengemis.
Berdasarkan informasi tersebut, kedua orang tua langsung menghubungi Polres Cilegon. Pada Rabu dini hari, korban.
Berhasil ditemukan saat sedang bersama tersangka penculik HH.
Setelah menjalani pemeriksaan Satreskrim Polres Cilegon,
Pelaku penculikan HH yang merupakan saudara.
Tiri dari ibu korban mengakui jika selama di wilayah Jakarta.
Ia bersama korban hidup menggelandang dari satu tempat ke tempat lainnya.
Sambil mengemis menggunakan kostum badut.
Pelaku sengaja mengajak korban mengemis agar masyarakat merasa iba dan mau memberikan uang.
Teman apa? Badut. Jadi badut, nggak kasihan anak seumur itu.
Menanggapi maraknya penculikan anak,
Mabes Polri mengimbau orang tua untuk lebih waspada dan memberi pemahaman kepada anak.
Untuk tidak mudah terpengaruh orang yang tidak dikenal meski dengan iming-iming sesuatu.
Tidak terulang kembali, kita harus lebih mengutamakan pencegahan.
Pencegahan itu dilakukan kepada orang tua langsung yang mengawasi anak-anaknya.
Imbauan Polri disampaikan pada Rabu kemarin mengingat maraknya kasus penculikan anak di ibu kota.
Maupun di sejumlah wilayah di Indonesia. Tim Liputan CNN Indonesia.